Perombakan jabatan di lingkungan Pemprov DKI Jakarta oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menuai polemik.
Perombakan ini dinilai berpotensi melanggar Undang-Undang tentang Aparatur Sipil Negara dan Peraturan Pemerintah tentang Pegawai Negeri Sipil.
Namun Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menganggap hal itu dilakukan sebagai bagian dari penyegaran birokrasi dan sudah melalui prosedur yang transparan. Komisi Aparatur Sipil Negara atau ASN tengah melakukan penyelidikan terkait potensi pelanggaran yang dilakukan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan saat melakukan perombakan pejabat di lingkungan Pemprov DKI Jakarta. Anies
Pihaknya sedang menyelidiki pelanggaran itu dengan memanggil dan melakukan klarifikasi kepada 16 pejabat yang dicopot Anies.
Menurut Sumardi, pencopotan jabatan sebagai hukuman berat bagi ASN.
Sehingga harus dilakukan dengan prosedur yang berlaku.
Ada potensi pelanggaran setidaknya dua peraturan dari pencopotan jabatan ini.
Pertama, dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang ASN.
Pejabat yang dinilai tidak memenuhi kinerja dalam kurun waktu 1 tahun harus diberikan kesempatan memperbaiki dalam waktu 6 bulan masanya setelah itu.
Jika kinerja yang bersangkutan dinilai masih kurang,
Tidak serta-merta dicopot.
Melainkan diberi kesempatan untuk uji kompetensi kembali.
Kedua, pada Peraturan Pemerintah Nomor 53 Tahun 2010 tentang PNS.
Dijelaskan, pimpinan wajib memanggil terlebih dahulu pegawai yang dinilai tidak disiplin.
Bukan langsung mencopotnya.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan,
Pencopotan tiga kepala daerah di Jakarta merupakan bagian dari penyegaran birokrasi.
Menurutnya pencopotan itu sudah melalui prosedur yang transparan.
Setelah proses asesmen selama 3 bulan.
Penunjukan panitia seleksi sudah dilakukan sejak Juni lalu.
Sandiaga pun membantah adanya motif personal dan emosional dalam pencopotan tersebut.
Pencopotan sendiri merupakan hal lazim dan bagian dari penyegaran dalam sebuah organisasi.
Kita ingin jelaskan Pak Anies sama saya itu nggak ada melihat ini secara personal atau emosional gitu.
Ini suatu hal yang sudah diumumkan jauh-jauh hari.
Sudah dilakukan asesmennya, malah.
Terbuka, saya undang wartawan waktu itu ke puncak. Kita.
Mereka diinapkan 2 hari.
Saya memberikan materi, Pak Anies yang membuka.
Bahwa ini awal dari akan adanya rotasi penyegaran.
Jadi nggak ada yang surprise sih.
Semuanya kan dipastikan demi Jakarta yang kita harapkan lebih baik pelayanan publiknya ke depan.
Sedangkan menanggapi wacana para pejabat untuk mengadukan pelanggaran.
Pencopotan ke Komisi Aparatur Sipil Negara.
Sandiaga mengaku siap menerima segala masukan dan keputusan.
Sejumlah pihak mengkritik perombakan jajaran pejabat teras di lingkungan Provinsi DKI Jakarta oleh Gubernur Anies Baswedan.
Dan salah satunya terkait pencopotan Wali Kota Jakarta Timur, Bambang Musyawardana.
Yang melalui aplikasi pesan singkat.
Dan untuk membahas dialog kami malam ini saya sudah ditemani oleh
Gembong Warsono, Ketua FPDIP DPRD DKI Jakarta.
pak gembong selamat malam
Selanjutnya di samping.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Selanjutnya di sampingnya ada Pak Trubus Rahadiansyah.
Analis kebijakan publik dari Universitas Trisakti Jakarta.
Selamat malam, Pak Trubus.
Dan nanti akan bergabung melalui sambungan telepon.
Syarif, Sekretaris Komisi A DPRD DKI Jakarta.
Fraksi Gerindra dari luar studio.
Saya ke Pak Gembong dulu.
Saat ini kan sebetulnya sudah ada penyelidikan.
Komisi ASN tengah menyelidiki.
Kebijakan atau langkah yang dilakukan oleh.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Terkait rotasi pejabat.
Nah, PDIP ini kan termasuk salah satu yang mendorong.
Sebetulnya apa yang salah sih, Pak?
Dengan apa yang dilakukan oleh Anies Baswedan ini?
Nggak ada yang salah.
Nggak ada yang salah lalu?
Ketika tidak ada yang salah ketika Pak Anies.
Mengikuti undang-undang ASN.
Sebenarnya persoalan di situ.
Itu yang pertama.
Yang kedua yang saya katakan agak sedikit problem adalah.
Ketika Pak Anies melakukan rotasi.
Kemudian orang yang dirotasi.
Itu hanya pemberitahuannya lewat.
Pemberitahuannya lewat telepon.
Saya kira dalam konteks kita sebagai orang timur.
Cara-cara seperti kurang begitu pas lah.
Jadi hal seperti ini menurut saya.
Kita perlu mengapresiasi orang yang selama ini sudah bekerja.
Membantu jalannya pemerintahan Provinsi DKI Jakarta.
Perlu kita apresiasi dengan segala plus minusnya.
Bagaimanapun Pak Tri sebagai wali kota Jakarta Selatan.
Pak Bambang Musawardan sebagai Wali Kota Jakarta Timur.
Selama ini sudah berbuat untuk membantu.
Suksesnya pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kita perlu apresiasi itu.
Ketika.
Jadi ini masalah budayanya ya, etikanya begitu ya.
Memberhentikan orang seharusnya tidak lewat WhatsApp ataupun telepon.
Ya, itu yang pertama.
Hukum?
Secara hukum ini yang kedua mau bicara itu.
Yang kedua, persoalan hukumnya adalah.
Ketika Pak Anies dan Pak Sandi menyampaikan pada para pejabat yang dirotasi itu.
Beliau menyampaikan bahwa yang bersangkutan menjelang masa pensiun.
Nah, apa yang salah dengan itu?
Yang dirotasi itu sampai saat ini belum masuk masa pensiun.
Sehingga beliau yang bersangkutan perlu mendapatkan tempat juga.
Jadi seharusnya dicarikan tempat dulu, posisi dulu, baru mereka lakukan rotasi.
Oke, tapi saya harus klarifikasi dulu, bukan.
Bukankah mantan wali kota Jakarta Timur ini akan
Memang akan pensiun di bulan Oktober.
Masih jauh kan? Masih jauh kan?
Kenapa katakanlah kenapa?
kenapa siapkan masa pensiun itu berapa bulan
Kenapa tidak nunggu sampai pensiun saja misalkan?
Tetapi kami masih mempunyai.
Praduga yang sangat baik kepada Pak Anies dan Pak Sandi.
Kenapa saya katakan demikian?
Fraksi PDI menilainya begini.
Mungkin Pak Anies dan Pak Sandi merombak ini dalam rangka percepatan proses pembangunan di Jakarta.
Agar program-program unggulannya Pak Anies dan Pak Sandi bisa segera terrealisir.
Sehingga warga DKI Jakarta segera menikmati kue pembangunan yang dijanjikan oleh Pak Anies dan Pak Sandi.
Itu yang pertama.
Yang kedua kita menengok ke belakang.
Soal misalkan tiga pejabat.
Satu kepala dinas.
Satu lagi kepala dinas perumahan.
Satu lagi kepala badan pengadaan barang dan jasa.
Beliau bertiga dirotasi.
Tetapi tidak langsung dilakukan penggantian secara definitif.
Mereka dilakukan PLT.
Artinya kalau PLT itu kinerjanya tidak akan maksimal.
Padahal tugasnya yang diberikan tugas oleh Pak Anies dan Pak.
Contoh misalkan ketika bicara perumahan.
Kepala Dinas Perumahan.
Tugas beliau adalah bagaimana mengimplementasikan.
Pak Anies Sandi tentang DP 0 rupiah misalkan.
Itu bagaimana percepatannya?
Itu dituntut oleh Pak Anies dan Pak Sandi.
Supaya ada percepatan segera terrealisir.
itu yang pertama
Kedua misalkan kepala dinas pendidikan.
Bagaimana kepala dinas mampu segera mengimplementasikan.
Kartu Jakarta Pinter misalkan.
Kartu Jakarta Pintar Plus.
Bukan kartu Jakarta Kartu Jakarta. KJP Plus.
plus.
Plusnya di mana?
Yang ini yang harus segera diimplementasikan.
Agar masyarakat Jakarta segera menikmati kue pembangunan.
yang dijanjikan oleh pak anies dan pak syari
Oke, artinya langkah Pak Anies untuk merotasi sejumlah pejabat ini.
Tidak sesuai dengan apa yang sebetulnya dicita-citakan.
Mempercepat kinerja Pemprov DKI Jakarta.
Bertolak belakang kalau kita menilai ke tiga kepala dinas tadi misalkan.
Nah, dasar itulah kemudian PDI Perjuangan mendorong ini.
Supaya diproseslah atau dilakukan suatu proses hukum di Komisi ASN.
Enggak lah, PDI Perjuangan enggak dorong-dorong.
Itu yang bersangkutan masing-masing kok.
Kemarin ketika fraksi PD Perjuangan melakukan konferensi pers.
Cuman kita mendorong kepada KSN.
Ketika di DKI Jakarta ada perombakan pejabat Pemprov yang menyalahi aturan.
Silahkan dilakukan investigasi.
itu yang kami sampaikan
Tidak mendorong ya tapi ya.
Enggak lah, karena ini yang bersangkutan lah.
Oke, kita akan lihat dulu ya.
Malah nggak baik kan gitu.
Baik, kita akan lihat dulu ya.
Sebelum saya ke Pak Trubus, kita akan lihat dulu ya.
Beberapa peraturan masalah ASN ini.
Mungkin kurang lebih ini yang menurut Pak Gembong dilanggar.

Kita lihat sama-sama ini undang-undang tentang aparatur sipil negara ya.
Oke, kita lihat di belakang ini, Pak.
Jadi pasal mana Pak yang dilanggar, Pak Gembong?
Ini kan persoalan kinerja.
Ayat 2 ini kan persoalan kinerja.
Pertanyaan saya kan mesti disampaikan kepada publik juga.
Bahwa para wali kota tidak menunjukkan kinerja yang maksimal.
Kan begitu loh.
Dan itu pun kalau dalam undang-undang itu masih diberikan kesempatan untuk memperbaiki kan.
Kan gitu loh.
Tapi sampai hari ini menurut saya kayaknya yang bersangkutan nggak tahu kesalahan saya di mana.
Kinerja saya baik atau belum, belum tahu.
Dan dia juga tidak diberikan kesempatan untuk memperbaiki.
Katakanlah kalau ada kinerja dia yang kurang baik.
Sempat ada komunikasi atau tidak, Pak Gembong, dengan sejumlah mantan kepala?
Enggak, cuma kita mengamati dari luar saja lah.
Enggak lah, kita mengamati aja.
Kayak beliau loh Pak Trubus, kita mengamati saja.
Cuman melihatnya begini.
Fraksi PDI Perjuangan itu melihatnya begini.
Rotasi itu harusnya kita lakukan dengan cara yang smooth.
Sehingga kenapa smooth ini bisa dilakukan, maka kinerja para aparatur akan lebih maksimal.
Ketika kondisinya baik, maka akan menciptakan kinerja yang maksimal.
Tetapi kalau ketika dilakukan rotasi menimbulkan kegaduhan, maka akan menurunkan kinerja.
Itulah yang kita sampaikan kan gitu.
Oke, kalau menurut Pak Trubus seperti apa?
Apakah memang seperti yang tadi disampaikan Pak Gembong?
Langkah kebijakan, sebenarnya kan ini tujuannya adalah untuk meningkatkan efektivitas kinerja dari Pemprov DKI Jakarta.
Apakah kemudian rotasi ini tidak dilakukan dengan smooth?
Sehingga tujuan yang sebetulnya diharapkan meningkatkan kinerja ini akhirnya akan terganggu begitu.
Kalau menurut saya sih apa namanya sebenarnya kan.
Rotasi itu kan hal yang wajar aja dalam sebuah organisasi, apalagi Pemprov memang membutuhkan itu.
Mengingat dalam ya beberapa triwulan terakhir kan kondisi serapan anggaran juga rendah.
Sehingga pelayanan publiknya juga bermasalah kan gitu.
Sehingga apa yang dilakukan untuk melakukan rotasi, mutasi dan sebagainya itu hal yang sangat dibutuhkan dalam peningkatan.
Terutama tujuan mulia lah ya, percepatan pembangunan kan gitu.
Hanya persoalannya satu.
Ini sebenarnya persoalan di sisi apa namanya kejelasan.
Jadi tidak dijelaskan kenapa yang bersangkutan itu diberhentikan, dimutasi, distafkan.
Ini kan persoalan di situ.
Tetapi itu kan sebenarnya hak prerogatif gubernur kan dalam hari ini ya gubernur punya cara sendiri.
Karena gubernur juga punya tim seleksi kan di situ, ada panselnya sendiri kan yang melakukan.
Hanya memang ini persoalan menjadi rumit kan cara menyampaikannya, ada yang pakai WhatsApp.
Ada yang tidak jelas.

Kemudian itu tadi di ujung masa pensiun ternyata ada yang usianya 57, ada yang 58.
Dalam realitanya juga ada lagi yang lebih dari itu. Ternyata lebih dari itu,
Ada lagi yang dalam beberapa bulan sudah dua kali berganti jabatan.
Nah, ini kan menjadi persoalan ketidakadilan itu.
Rasa itu muncul daripada orang-orang yang merasa dicopot, merasa.
Tetapi sebenarnya ada satu hal lagi menurut saya adalah perlu diperhatikan adalah kinerja.
Karena beberapa ini kan prestasinya memang baik.
Misalnya untuk Jakarta Selatan ya, itu Pak Tri itu kan dia pernah menjadi juara untuk apa namanya dapat Adipura segala gitu ya.
Kemudian layak anak.
Itu Jawa apa untuk Jawa. Jakarta Timur juga sama ya, sama ada.
Nah, ini yang sebenarnya kinerja itu perlu dihormati dulu.
Ada penghormatan untuk yang bersangkutan.
Sehingga cara menyampaikannya mungkin lebih baik dipanggil.
Kalau kita dari luar kan sebenarnya.
jadi kita harus menghormati

Kan itu kan persoalan internal yang tinggal dipanggil saja.
Kan itu biasa.
Tapi ingat, kalau memang mau merasa tidak puas, tidak perlu juga disampaikan terlalu berlebihan.
Menurut saya kan ada cara yang lebih cantik, yaitu apa?
Gugat aja di Ketun.
Oh, itu bisa dilakukan ya sebetulnya.
bisa bisa dilakukan
Dulu misalnya ada dilakukan oleh guru.
Guru ini pernah di zaman era Ahok.
Guru ini Bu Retno kalau nggak salah namanya, saya ingat.
Dan akhirnya dimenangkan oleh.
Ini meskipun akhirnya ya tidak bisa mengembalikan jadi kepala sekolah lagi.
Kan itu hak prerogatif.
Artinya ada langkah hukum sebetulnya yang bisa dilakukan orang yang tidak terima begitu ya.
Nggak terima kalau memang mau ini kan gitu secara.
Tapi sebetulnya kan sekarang juga sedang ada proses di penyelidikan di Komisi ASN.
Jadi kalau Pak Trubus itu menilai apakah ini memang ada hanya sekedar pelanggaran budaya atau etika cara penyampaian.
Atau memang ada pelanggaran hukum?
Tapi dijawab setelah jeda, Pak Trubus.
kita akan kembali setelah jeda berikut ini
Kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kembali kami lanjutkan dialog.
Pak Trubus melanjutkan pertanyaan saya tadi.
Jadi sebetulnya apa yang terjadi saat ini sebetulnya hanya pelanggaran etika atau memang ada aturan hukum yang dilanggar?
Ya kalau lihat di tadi di pasal 18 ini ya, di ayat 2 itu ada itu di situ potensi itu.
Sehingga kan untuk menentukan apakah itu ada pelanggaran tidak tentu KASN yang punya kewenangan.
Tetapi saya rasa prosedur itu jelas, tinggal nanti interpretasinya.
Karena ini kan dokumen dokumen baru dikumpul kumpulkan untuk lakukan penyidikan.
Nanti tatarannya pada rekomendasi kan gitu.
Hanya persoalannya nanti apakah rekomendasi itu bisa clear atau tidak.
Nah, ini yang jadi masalah.
Karena kan biasanya gitu ya rekomendasi-rekomendasi itu kan terserah dari gubernur mau ditindaklanjuti atau tidak kan gitu.
Karena tidak ada kewajiban ya?
Tidak ada kewajiban.
Jadi ini persoalan yang harus dipahami bersama.
Yang penting bagi saya, menurut saya sih Pak Gubernur tegas aja.
Udah dikasih penjelasan lalu saya berhentikan sudah kan gitu.
Jadi itu aja, dan kemudian untuk jabatan-jabatan yang apa istilahnya kosong yang dilelang.
Jangan masih orangnya masih ada dilelang.
Itu kan persoalan etika tadi yang dikatakan.
Dari 39 kan sudah 16 yang ini.
Nah, yang sudah dilakukan pencopot itu apa rotasi.
Nah, kemudian ada 13 lagi. Artinya masih ada 13 lagi yang dilelang ya?
Nah, ini sementara masih ada penjabatnya.
Kalau ada pejabatnya dilelang kan jadinya kan nggak etis gitu.
Nah ini kan persoalan etika.
Misalnya untuk dinas perhubungan masih ada, Pak Jasa masih ada.
Dinas yang lainnya masih ada.
Nah, ini yang perlu dibenahi.
Menurut Anda wajar atau tidak sih sebetulnya DPRD ini akhirnya bersuara gitu ya?
Bereaksi terhadap apa yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Ini wajar dalam konteks karena dia sebagai wakil ini kan.
Punya kewenangan untuk sebagai pengawasan, sebagai tindak.
Jadi wajar aja karena itu partnernya daripada gubernur.
Jadi sebenarnya kan cuma dijelaskan aja.
Gubernur menjelaskan kepada apa namanya DPRD.
Kemudian dari kepada masyarakat bahwa ini kan sebenarnya kan sudah ada fit and proper test.
Dan ada panitia seleksinya juga.
Cuman selama ini memang kelihatannya kurang sosialisasi.
Kurang ini, sehingga apa yang dikatakan Pak Wagub ya, Pak Sandi.
Mengatakan ya nanti kalau ada kami harus ke BKD kan.
Badan Kepegawaian Daerah. Lah ini.
Sebenarnya saya ada curiga gitu pada tataran kenapa Pak Sekda, Pak itu kepala kepegawaian daerah itu tidak menjelaskan secara detail gitu loh.
Jadi ini yang menyebabkan kemudian oleh KSN dicurigai ada sesuatu kan gitu.
Nah, sementara kemudian pihak yang tidak terima ini juga yang dicopot lah dalam ini Pak Bambang atau Pak Tri gitu.
Ini merasa apa namanya didolimi.
akhirnya harus mengungkap ke publik begitu ya
Muka publik merasa didolimi.
Tapi kan sebetulnya DPRD berencana untuk memanggil gubernur kan untuk meminta penjelasan terkait hal ini kan, Pak Gembong ya?
Kalau bicara mekanismenya enggak.
tidak ada rencana itu
kita enggak bisa kita enggak bisa memanggil gubernur
Jadi kalau misalkan kita bicara mitra kerja komisi, misalkan komisi A nanti akan coba minta keterangan dari BKD, Badan Kepegawaian Daerah.
Tetapi semangatnya adalah bagaimana orang-orang yang sudah ditunjuk Pak Anies tadi, sekarang ini ada beban dan tanggung jawab yang harus segera diselesaikan.
Kita harapkan orang-orang yang ditunjuk oleh Pak Anies tadi mampu mengimplementasikan, sekali lagi, mampu mengimplementasikan program-program unggulannya Pak Anies.
Komisi A begitu ya?
Yang
Yang mempunyai kewenangan untuk memanggil gubernur meminta penjelasan begitu.
Kita sudah tersambung dengan Sekretaris Komisi A DPRD DKI Jakarta dari fraksi Gerindra, Pak Syarif.
Selamat malam, Pak Syarif.
Pak Syarif, saya bersama Pak Gembong dan Pak Trubus ini di studio.
Pak Syarif, Komisi A berencana untuk memanggil Gubernur DKI Jakarta nggak untuk meminta penjelasan terkait rotasi yang dilakukan di lingkungan Pemprov DKI Jakarta?
Itu soal itu kita kembalikan kepada masyarakat ya.
Tapi kalau ditanya apakah kita punya atensi, punya perhatian terhadap soal ini, rotasi jabatan.
Kita punya atensi terhadap soal itu.
Ada kan ada dua model ya dalam soal mekanisme memanggil pimpinan Pemda, dalam hal ini mungkin BKD ya.
Bisa pengaduan dari warga atau dari.
Sejauh ini sudah ada pengaduan dari warga atau tidak?
Kalau Pak G sampai sekarang ini belum.
Sampai sekarang ini belum.
Nah, kedua, bisa mengambil inisiatif dari kita kalau masalahnya sudah menjadi perhatian publik ya.
Pak Gembong juga mungkin sepakat dengan kita, kalau ada masalah yang mendesak untuk dibahas, nanti kita panggil BKD dengan beberapa jajaran yang terkait dengan soal rotasi jabatan ini.
sampai sekarang ini belum
nah pak gembong
Kalau saya melihat untuk pengaduan warga ini ya, pengaduan warga ini belum kita terima.
Belum diterima ya?
Harus dicatat sering kali kita, ya harus dicatat sering kali kita kalau misalnya mengadakan rapat yang untuk membahas hal-hal yang strategis ya.
Hal-hal yang sangat penting, kalau tidak ada pengaduan warga itu kadang-kadang kita gampang dituduh misalnya genit ya.
Karena itu kita menunggu.
Tapi begini, kalau kemudian pemanggilan itu berdasarkan, mohon maaf saya potong Pak Syarif, kalau kemudian pemanggilan itu berdasarkan keluhan dari mantan wali kota yang kemudian dicopot, mantan wali kota Jakarta Timur, Jakarta Selatan, dan juga beberapa wilayah lain.
Nah, apakah itu bisa menjadi dasar dari DPRD DKI untuk meminta penjelasan terhadap gubernur?
Ya kan tertulis resmi nah.
Kita kan baca di media Mbak Eva ya.
Kalau beliau-beliau mantan wali kota bersurat ya kita akan follow up. Kita.
Memang fungsi DPRD kan melakukan pengawasan dan saya pikir Pak Gembong sepakat ya dalam pengawasan konteksnya adalah bagaimana memperbaiki yang agak bengkok-bengkok ya dalam kontroversi tentang rotasi jabatan ini.
Kalau dari Pak Bambang dan lain menyurati kita, kita akan follow up, kita lakukan klarifikasi.
Oke, kalau kemudian dasarnya adalah ini ada apa ya, semacam pelanggaran budaya begitu ya, semacam pelanggaran etika gitu, memutus jabatan seseorang hanya melalui WhatsApp ataupun melalui telepon saja.
Apakah itu kemudian bisa menjadi dasar juga, Pak Syarif?
Kalau kepada yang diganti ya, kepada yang diganti memang menurut saya beberapa tahun ini tidak ada masalah itu.
Di zaman Pak Ahok dan Pak Jokowi juga nggak ada masalah.
Yang perlu diformalkan adalah penggantinya, bukan orang yang diganti.
Penggantinya ini seperti wali kota baru ini dipanggil lalu dilakukan assessment dan itu sudah.
Sudah dilalui lama loh.
Pada saat sebelum puasa Ramadan, mereka sudah dilakukan assessment, gitu.
Nah, kalau yang orang yang diganti ini menurut saya, yang menurut pemahaman saya, selama ini tidak ada masalah.
Disebutlah dengan pakai WA ya, mungkin ya supaya cepat gitu ya.
Ya memang teknologi.
By WA bisa, tetapi itu tadi saya katakan rasanya kultur kita belum bisa seperti itu.
Tadi awal saya sampaikan, Pak Anies perlulah mengucapkan terima kasih atas kinerja yang sudah dicapai oleh para wali kota yang selama ini sudah berjibaku membantu Pak Anies.
Bagaimanapun juga harus kita berikan apresiasi itu dengan segala plus minusnya.
Soal apakah nanti Komisi A bisa melakukan rapat koordinasi dengan BKD, ya nanti coba kita cermati.
Dari perkembangan yang ada.
Kalau tadi Pak Sarip mengatakan ya kalau nanti ada pengaduan pasti kita ya nggak mungkin lah kalau Pak, katakanlah Pak Bambang, Pak Tri nggak mungkin mengadukan ke DPRD.
Saya kira kalau beliau mau ngadu pasti ke KSN kan begitu.
Itu jalurnya pasti akan ke sana karena beliau adalah aparatur sipil negara, kan gitu loh.
Jadi tetapi kalau ini membuat kegaduhan, apa salahnya kalau kita sesama teman-teman di Komisi A nanti melakukan koordinasi bagaimana untuk meluruskan yang belum lurus ini.
Tugas kita kan di situ.
Nah, ini karena memang membuat gaduh begitu, Pak Syarif.
Apakah itu tidak bisa dijadikan dasar atau dijadikan pertimbangan bagi Komisi A untuk kemudian membuat ini semua menjadi lebih jelas, Pak Syarif?
Iya, saya sepakat dengan Pak Gembong, ya kan.
Kalau yang satu tidak terpenuhi dengan pengaduan, model pengaduan, kita ambil inisiatif.
kita nanti lihat perkembangan satu satunya

Lihat perkembangan 1-2 minggu mendatang, apakah ini tensinya makin naik.
Kita ambil inisiatif secepatnya panggil BKD untuk meluruskan hal-hal yang menjadi keresahan para mantan wali kota itu.
Kita sepakat Pak Gembong, segera ambil inisiatif untuk meluruskan hal-hal yang dianggap penting ya.
Supaya mantan-mantan wali kota ini ya mendapat penjelasan yang
Yang baik ya.

Oke, kalau kemudian tadi disebutkan oleh Pak Syarif kan ini sebetulnya bukan hal yang baru.
Karena di pemerintahan sebelumnya juga ada gaya seperti itu gitu ya.
Tapi apa sih yang nanti ya dikhawatirkan dengan gaya rotasi yang mungkin tidak sesuai dengan budaya Indonesia ini?
Pak Trubus terhadap pemerintahan atau kelangsungan jalannya pemerintahan ke depannya.
Tapi dijawab setelah jeda berikut.
Pak Trubus tetap bersama kami.
Kami akan segera kembali dalam CNN Indonesia Prime News. Ya, kembali kami lanjutkan dialog Pak Trubus. Ya. Kalau
kami akan segera kembali dalam cnn indonesia prime news
Atau pengaruhnya terhadap kinerja di pemerintah provinsi ini?
Ya, pengaruhnya pada kinerja itu jelas kemudian munculnya konflik.
Gitu. Konflik-konflik karena apa? Karena koordinasinya jadi lemah ya kan, kemudian apa namanya pelaksanaan program-program jadi banyak terhambat kan.
Karena masing-masing kemudian ego sektoralnya muncul.
Itu yang jadi persoalan.
Karena selama ini kan dinamika Jakarta itu kan namanya ibu kota kan ya tinggi sekali.
Sebenarnya tuntutan masyarakat.
Sekarang kan masyarakat kalau mau mengadu ke mana kan itu bingung.
Masyarakat dulu pengadu ada di.
Balai kota diterima langsung.
Sekarang pengaduan aja di kecamatan.
Tapi di kecamatan akhirnya juga banyak nggak jalan.
Nah, ini kan akhirnya warga bingung.
Mau ke mana kan gitu.
Ini aja di kecamatan.
Tampung, ditumpuk-tumpuk di situ misalnya.
Nah ini sehingga yang diperlukan sebenarnya kalau konsep secara ini public civility.
Sebenarnya kesantunan publik di dalam menyampaikan itu. Itu.
Artinya apa yang kemudian dilakukan oleh pemimpin ini nantinya akan berdampak diikuti oleh pegawai pemerintah yang lain.
Karena misalnya seseorang yang dimutasi.
Itu kan harus ada kejelasan.
Kemudian orang yang disetafkan juga harus dijelaskan.
Karena kalau tidak, kan sebenarnya orang itu punya kinerja sendiri-sendiri.
Kan itu sebenarnya orang per orang kan sebenarnya.
Bukan satu keseluruhan.
Karena misalnya untuk wali kota Jakarta Selatan dia punya kompetensi sendiri Pak Tri dan Pak Bambang.
Ya beda kan gitu.
Karena memang karakter orang kan beda.
Tetapi dalam konteks kebijakan publik kan persoalannya adalah ketika masing masing itu diberikan apa namanya.
Kewenangan itu kadang-kadang terjadi berbeda.
Di dalam implementasinya.
Nah, inilah kemudian harusnya gubernur mempertimbangkan.
Sisi sisi yang tadi dikatakan oleh Pak Gembong ada apresiasi lah.
Ada ucapan terima kasih.
Nah, ini yang kemudian disebut oleh apa namanya public civility tadi.
Budaya ketimuran kan gitu.
Nah, ini yang apa menurut saya hal-hal yang baru.
Tapi ya karena di sebelumnya juga sudah terjadi seperti itu kan.
Jadi itu hal-hal yang wajar.
Hanya menurut saya itu yang janganlah kemudian publik itu gaduh gitu.
Jadi nggak usah lah kalau memang diberhentikan ya salah satunya legowo karena berapa ini.
Kalau memang merasa tidak puas, kan ada jalur-jalurnya.
Jalur lewat BKD bisa.
Kalau memang ada bukti bukti hukumnya silahkan ke tun.
Kan gitu ya.
Jadi nggak perlu.
Kalau proses yang sekarang sedang berproses di Komisi ASN itu berdasarkan pengaduan atau seperti apa?
Iya, dia berdasarkan pengaduan.
Jadi dia mengadukan dua wali kota itu mantan wali kota.
Ya, nah, itu mengadu gitu.
Kemudian setelah itu kan pihak KSN mengumpulkan bukti-bukti.
Kemudian sudah memanggil juga.
BKD juga dipanggil.
Sekdanya juga sudah dipanggil ya kan.
Nah, tinggal nanti bagaimana rekomendasinya kan gitu.
Karena ini apakah hanya pelanggaran biasa atau sekadar kedisiplinan.
Karena kan rujukannya kan sudah jelas.
Misalnya PP 11 sudah ada mengenai manajemen itu ya.
Ada PP 53 mengenai pegawai PNS itu, disiplin itu.
Nah, apalagi yang ASN Undang Nomor 5 kan tadi ada.
Kalau kemudian ini sudah ada berjalan proses secara hukum gitu.
Nah, nanti misalnya nih Komisi A nih Pak Syarif misalnya nanti akan melakukan pemanggilan juga.
Apakah ini nanti akan berjalan beriringan ataukah akan seperti apa?
Ini karena proses politik kan sebetulnya kalau di DPRD kan?
Iya, kalau di DPR kan proses politik.
Berarti bisa aja berjalan beriringan kan.
Karena kan kalau DPRD kan fungsi pengawasan tadi sudah dijelaskan.
Jadi dia supaya membendung, dikendalikan lah supaya ini tidak menjadi sesuatu yang besar di publik kan gitu.
Supaya dia mewakili.
Mewakili rakyatnya gitu.
Tetapi yang jelas artinya gubernur segera melakukan langkah langkah menurut saya.
Langkah-langkah cepat mengantisipasi ini jangan sampai kemudian menjadi besar.
Panggil aja BKD-nya, dipanggil ya kan.
Kemudian dari KSN-nya juga dipanggil kan gitu kan.
Dikoordinasi, kita dialogkan aja, kita selesaikan apa sih sebenarnya persoalannya.
Kan gitu, termasuk pihak-pihak yang merasa dirugikan yang dicopot tadi, dipanggil saja itu yang dicopot sekalian.
Jadi duduk bersama apa yang menjadi masalahnya.
Kira-kira ada rencana nggak, Pak Gembong?
Ketika kemarin saya melihat di running text, Pak Sekda mengatakan bahwa gubernur memiliki kewenangan mutlak.
Untuk melakukan rotasi.
Menurut saya ini pernyataan Sekda yang menyesatkan.
Ini berbahaya juga.
Jangan-jangan Pak Sekda memberikan masukan pada Pak Gubernur seperti ini.
Jangan-jangan ini bahaya juga ini.
Yang mutlak adalah.
Koordinasi itu tadi.
Pak Gubernur memang memiliki kewenangan itu.
Tetapi tidak mutlak.
Karena Pak Gubernur masih harus dilindungi dalam undang-undang.
Undang-undang ASN ini dalam rangka melindungi para pejabat ASN.
Dari tindakan kesewenang-wenangan politisi.
Karena yang namanya gubernur pejabat politis.
Kan gitu loh.
Nanti jangan sampai para pejabat-pejabat ASN ini diperlakukan kesewenang-wenangan tadi.
Maka perlu penerapan undang-undang ASN secara baik.
Gitu loh, Mbak.
Kalau memang perlu penerapan undang-undang ASN secara baik.
Dan ini ada indikasi begitu ya.
Tidak dilakukan undang-undang ASN secara baik, Pak Syarif.
Artinya ada alasan dong ya Pak.
Untuk kemudian meminta keterangan dari Gubernur DKI terkait hal ini.
Tadi saya katakan bahwa kita memang fungsi DPR seperti itu.
Sepakat Pak Gembong ya.
Kita akan melakukan klarifikasi. Sepakat, sepakat, Pak Syarif.
Tetapi mungkin tidak sampai gubernur ya.
Tidak sampai gubernur.
Kemudian beberapa SKPD yang terkait, ya kan.
Tetapi kan arahnya kita adalah untuk melihat duduk perkaranya.
Kita tidak melakukan investigasi loh.
Tidak melakukan investigasi.
Kita hanya ingin melakukan hearing saja.
Kita dengarkan pendapat dari PKRI seperti apa.
Dan saya pun punya pendapat pribadi soal ini ya.
Pak Anies itu sering mengatakan begini.
Bahwa tidak ada orang yang tidak bisa diganti.
Tidak ada orang yang tidak bisa dirotasi.
Dua hal itu penting.
Nah, soal penggantiannya ini saya sepakat dengan Pak Gembong, memang harus mengikuti aturan yang ada.
Mana yang betul, mari kita bicarakan nanti di Komisi A.
Tapi sepanjang yang saya ketahui, pribadi saya mengetahui bahwa indikatornya itu sudah dibaca sejak awal oleh saya.
Bahwa pencopotan ini, saya yang menganjurkan, menghimbau supaya wali kota itu diganti loh.
Karena penyerapan yang anggarannya sangat rendah.
Dan kemarin terjadi 4 Juni itu diganti.
Ya, kita nanti lihat perkembangan 1-2 minggu mendatang ini seperti apa.
Saya sepakat kita nanti kita luruskan bersama.
Artinya memang kan tujuannya kan tadi itu ya.
Adanya rotasi ini adalah untuk meningkatkan kinerja Pemda DKI Jakarta gitu ya.
Kalau kemudian nanti tidak terbukti ini nanti konsekuensinya apa?
Artinya pejabat-pejabat yang kemudian nanti diberikan amanah baru ini untuk meningkatkan kinerjanya itu tidak sesuai dengan apa yang diharapkan.
Iya, itu yang anu apa nama diperlukan satu apa namanya ya kalau bahasanya kajian dulu kan.
Artinya gini, bahwa ketika nanti tidak mencapai target ya sesuai dengan aturan tadi kan gitu.
Enam bulan dikasih ini kan gitu.
Ya kalau satu tahun kan kinerjanya seperti apa kan, seperti itu penggantinya nanti ini kan gitu.
Tetapi ingat bahwa selama ini memang Pemprov.
DKI itu dari gubernur ke gubernur, persoalan persoalan bagaimana penilaian kinerja ini publik nggak pernah banyak tahu gitu loh.
Jadi ini persoalan seolah itu hanya tertutup, seolah tiba-tiba orang dicopot, tiba-tiba orang diganti atau.
Nah, itu yang menyebabkan apa kesan yang muncul sebenarnya di Pemprov itu ada apa kan gitu.
Publik itu kan selalu curiga di situ ada apa. Kan itu sesuatu yang sifatnya publik itu kan maunya butuhnya kan pelayanan yang cepat ya kan.
Situasi yang ada.
Adem gitu, nggak gaduh itu kan ya. Jadi hal-hal yang sifatnya politis jangan ini, jangan di apa istilahnya ditampilkan lah secara berlebih-lebihan kan gitu.
Jadi kalau semuanya itu sesuai aturan yang seperti disampaikan Pak Gembong dan Pak Sarif, menurut saya ya sesuai, ya itu.
Mantap lah, artinya memang perlu dilakukan ini karena kalau enggak ini Mbak, memang serapan anggaran ini yang jadi masalah.
Pemprov jadi banyak masalah juga. Sehingga usulan pergantian mengenai wali kota ini itu sejak awal kita sudah mengajukan karena 6 bulan setelah gubernur dan wakil gubernur dilantik.
Itu punya kewenangan dia untuk mengganti gitu sesuai supaya kinerjanya berjalan sesuai dengan yang ditetapkan.
Oke, terakhir dari Anda Pak Syarif, apa yang akan dilakukan oleh Komisi A DPRD ini untuk
Kan kita tidak mau ini situasi yang gaduh begitu ya. Nah, tapi mau tidak mau sekarang sudah gaduh begitu. Bagaimana upayanya nih supaya situasi yang diharapkan Pak Trubus nih yang mewakili salah satu masyarakat supaya adem lagi begitu di DKI Jakarta?
Iya, ya menurut saya ini hal yang biasa saja ya, nggak ada yang luar biasa, tidak ada yang gaduh, ya kan. Ini proses-proses menurut saya proses-proses administrasi di belakang meja ya yang harus kita.
Yang harus kita ungkap ya, sebenarnya tidak ada yang luar biasa. Catatan kami adalah bahwa Komisi selalu menekankan kepada wali kota agar meningkatkan kinerjanya, tingkatkan kinerjanya. Penyerapan anggaran Anda rendah.
Nah, itu berulang kali kami sampaikan. Nah, terkait dengan penggantian ini, apakah menabrak aturan atau etika? Saya sepakat, mari kita bahas bersama-sama, ya kan, untuk perbaikan di kemudian hari. Saya kira itu.
Oke, baik. Terima kasih Pak Syarif. Pak Gembong, silakan.
Yang terpenting begini, ketika tadi disampaikan oleh Pak Sarip, memang ketika Komisi A melakukan kunjungan roadshow di lima wali kota, Pak Sarip selalu menyampaikan soal penyerapan anggaran. Betul, itu beliau selalu sampaikan.
Tapi yang harus kita ingat bahwa ketika penyerapan itu rendah kan harus disampaikan.
Pak Wali mau saya ganti dengan alasan ini, kan perlu disampaikan itu. Itu tadi soal-soal persoalan etika saja yang perlu.
Bangun komunikasi, nggak ada soal ini kewenangan gubernur.
Sepakat saya ini kewenangan gubernur.
Dan harapan kita adalah siapa pun yang ditunjuk Pak Gubernur harus mampu segera menyelesaikan PR-PR kita yang terbengkalai ini. Itu.
Oke, kita sudah lihat ini ada semacam kegaduhan sedikit begitu ya dalam rotasi, tapi tentunya kita harapkan orang-orang yang ditunjuk ini nanti bisa benar-benar mencapai target yang diharapkan, kinerja yang baik dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Pak Gembong, Pak Trubus, dan juga Pak Syarif dari luar studio. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
Dan kami akan segera kembali dengan berbagai informasi lain dalam CNN Indonesia Prime News sesaat lagi.